Sebentar ya, Bu. Saya terima telepon dulu.
Papa terima telepon dulu ya.
Ibu Rosa histeris, Pak.
Iya, Pak. Jadi begini.
Selamat datang di rumah saya, Bu.
Ternyata Rena sayang sama aku.
Dan aku juga sayang banget sama Rina.
Gue bener-bener gak nyangka.
Andin ternyata benar-benar sayang sama Rena.
Sampai dia.
Nangis bahagia seperti itu.

loh kau sendiri ya
Mereka udah baikan.
Lega papa dengarnya.
Dan kamu tahu nggak?
Aku punya kabar gembira buat kamu.
Sebentar lagi kita akan jadi oma dan opa.
Yang paling keren.
Hah, yang bener, Mak.
Senang papa dengernya.
Aku jadi seneng deh ngebayangin.
Kira-kira udah pantas belum ya, Pak?
Sebetulnya nggak pantas.
Kita masih belum pantas, Ma.
Ya, mungkin opa oma yang muda.
Semoga dari mulai kelahiran.
Dan proses semuanya nih.
Semua dikasih kesehatan dan kelancaran ya, Ma ya.
Urus balik nama sertifikat.
Iya, nanti pasti Mama akan urus.
Akhirnya gue masih bisa tinggal di rumah ini.
Makasih ya, sayang.
Iya, saya sendiri.
Kami dari Putri Ayu Kosmetik ingin menawarkan Mbak Elsa untuk menjadi brand ambassador kami.
Karena kami mendengar Mbak Elsa sudah tidak bekerja.
Sama lagi dengan Maharatu Kosmetik.
Apakah Mbak bersedia?
Ya, saya berminat.
Oke, saya ke sana.
Baik, Mbak. Terima kasih.
Akhirnya gue dapet tawaran jadi brand ambassador lagi.
Lagi. Berarti gue bisa tebus sertifikat rumah papa yang digadai.
Mulai hari ini, aku ingin kita buka lembaran baru.
Aku akan melupakan semua persoalan antara kita.
Demi anak yang kamu kandung.
Jangan lagi pernah kamu menjebak Andin dan juga aku.
Cemburu aku terlalu berlebihan.
Tapi semua itu aku lakuin karena aku sayang banget sama kamu.
Satu hal lagi.
Kamu jangan pernah bikin masalah dengan Andin.
Udah, kamu istirahat.
Aku harus ada meeting sekarang.
Karena tadi ada janji.
Sekitar jam 12.
Aku tinggal ya.
Hati-hati di jalan.
Rena gak bosan.

Baik, Bu.
Oma beliin banyak mainan.
Kita lewat jalan itu.
Bu.
Ya, thank you.
Kalian tunggu di sini ya.
Saya mau ziarah ke makam suami saya.
ya itu tadi
mau beli apa bu
Lihat sebentar ya.
Berapa semuanya?
Saya senang banget dengan kehadiran Reina ada di sini.
Dan malah saya benar-benar menganggap Rena seperti anak kandung saya.
Untuk bekerja di luar, Bu.
Supaya bisa fokus untuk menjaga Rena.
Kan gitu ya, sayang ya?
Kamu suka disuapin gak sama mama?
Kalau Rena sakit, Mama jagain.
Kan peluk aku, Mama.
Istri saya ini memang.
Sangat menyayangi Rena.
Saya ikut senang mendengarnya, Pak.
Karena diadopsi sama keluarga yang sempurna.
Seperti bapak dan ibu.
Terima kasih banyak.
Aku sungguh-sungguh berharap.
Mas Al dan Reina.
Benar-benar akan menjadi keluarga yang sempurna.
Bukan hanya acting.
Jadwal kunjungan berikutnya.
Kemungkinan 2 minggu lagi.
Tapi kalau saya lihat ibu dan bapak.
Tidak mungkin dipisahkan dari ibu dan bapak.
Terima kasih banyak, Bu.
Kamu denger kan?
Akan selalu bareng-bareng kita.
Pa, peluk dong.
Ma, peluk dong.
Udah lama gak ngunjungin papa.
Mama punya banyak cerita buat kamu.
Seorang anak kecil, perempuan yang lucu dan cantik sekali.
Sejak ada Reina.
Mama jadi nggak terlalu kesepian.
But I still miss you.
Mama juga kangen sekali sama Roy.
Dia nggak pernah pulang.
Mama juga gak pernah tahu kenapa dia bisa semarah itu.
Apa dia marah sama mama?
Mama sudah sering bikinin pancake strawberry.
tapi dia tak pernah pulang
tapi dia tak pernah pulang

Untung ada Reina.
sampai puyuh amat
beberapa kali kami bercampur
cita saten torah
ia terjadi karena
Mama juga gak pernah tahu kenapa dia bisa semarah itu.
Apa dia marah sama mama?
Mama sudah sering bikinin pancake strawberry buat Roy, tapi dia tetap nggak pulang-pulang juga.
Untung ada Reina.
Roy?
ini bukan roy kan
Aku
Ini bukan makam Roy kan? Ini.
Ini bukan Roy.

Makam Roy kan? Ini siapa? Ini Roy siapa? Ibu tenang ya, Bu. Sebentar ya, Bu. Saya terima telepon dulu. Sebentar ya. Bapak terima telepon dulu ya.
Ibu Rosa histeris, Pak. Mama histeris? Kok bisa?
Iya Pak, jadi begini. Tadi kami habis beli mainan buat Rena, terus pulangnya lewat makam.
dan ibu minta turun pak katanya mau ke makam mendiang suaminya dulu sebentar
Katanya mau ke makam mendiang suaminya dulu sebentar. Dan sekarang.
Ibu histeris di makamnya Pak Roy.
Kamu kenapa kasih mama saya ke makam?
Ya udah, saya ke sana sekarang. Kamu jaga ibu baik-baik ya.
Aku titip Rena ya. Jaga dia baik-baik.
Ibu, mohon maaf saya ada urusan mendadak. Jadi saya tinggal nggak apa-apa ya?
Iya, baik, Pak. Silakan.
Selamat tinggal sayang ya.
Sepertinya ada masalah.
Tolong kamu buatkan janji dengan psikiater terbaik di Jakarta sekarang ya.
Suster, ini bukan Roy kan?
Ini bukan makam Roy kan?
Al, ini bukan Roy kan, Al?
Ini bukan Roy kita.
Kan ini siapa yang bikin makam Roy kayak begini?
Ini bukan Roy kan, El?
Al, ini ada orang jahat bikin makamnya Roy.
Ini bukan Roy kan, Al?
Ini bukan Roy kan?
Al temenin pulang ya.
Pulang dulu sama Al ya.
Al temenin yuk.
Bu Andin, terima kasih banyak.
Atas waktunya.
Saya, Bu, yang harusnya mengucapkan terima kasih.
ibu mau pulang
Mau pulang?
Ya sudah, saya pamit ya, Bu.

Mama tuh senang banget tau.
Gak sih bisa ketemu sama kamu lagi.
Mau bikin bolu sama mama? Oke, kita ke dapur ya.
tidak kita harus ke dapur
Aku

tidak kita harus ke dapur
tidak kita harus ke dapur
tidak kita harus ke dapur
tidak kita harus ke dapur
tidak kita harus ke dapur
tidak kita harus ke dapur
tidak kita harus ke dapur
tidak kita harus ke dapur
Aku
Aku

duduk dulu ya ma

Sus, tolong ambil air minum.
Baik, Pak. Mama.
Mama minum obat dulu yang dari dokter ya.
Biar mama tuh relax, tenang.
Makasih ya, Sus.
Al pulang dulu ya.
Itu bukan makam Roy kan?
Aku akan lakuin apa aja.
Biar mama sembuh.
Al pulang dulu ya.
Titip mama ya.
Nah, udah.
Jadi.
Sekarang kita tinggal masukin ke dalam nih.
Mama masukin ke situ dulu.
Biar aku aja.
Ada air panas, takutnya nanti dia ke sana lagi.
Iya, Mbak, siap.
Jangan bandel ya.
Aku mau ngode ini ya.
Siduan ini kan ya.
Rena nggak boleh ke.
Ganteng. Pinter.
Anteng lo ya.
Papa tumben banget, Pak, telepon rumah.
Biasa telepon handphone aku.
Papa telpon kamu ke telepon rumah.
Nggak diangkat angkat.
Aku lupa handphonenya di kamar.
Andin, Papa telepon ini mau kasih tahu.
Kabar gembira apa?
Dan Elsa hamil, Din.
Alhamdulillah ya Allah, Pa.
Aku seneng banget loh dengernya.
Papa mama juga senang banget dengernya, Nak.
Semoga kamu segera nyusul Elsa ya.
Oh ya, Pak, aku belum bilang sama papa ya.
Mas Al itu udah punya.
Aduh, gimana ini?
Tadi Kiki tinggal buat ambil sendok.
Terus kayaknya Rena pegang pancinya.
Jadi air panasnya numpahin tangannya.
Ini Rena kenapa? Rena kenapa? Rena kena air panas. Siapa?
Aku, Mas. Aku yang salah, Mas. Aku.
Tadi ninggalin Rena, Mas, karena tadi aku.
Gak bisa ngangkat.
Ini salah Kiki. Tapi Mas Al malah marahin Mbak Andin.
Aku mau nemenin Rena. Mau nemenin, mau jagain Rena. Kalau kamu bisa jagain Rena.
Satu lagi saya ingetin sama kamu ya. Mulai hari ini.
Saya nggak akan pernah izinin kamu ketemu sama Rena.
Mas, jangan dong, Mas.
Mas, Mas, jangan dong, Mas.
Mas, aku mau ketemu sama Rena terus, Mas. Mas, maafin aku.
Iya ya sayang, ini papa antar ke dokter ya.
Gara-gara Kiki Mbak Andin jadi dimarahin sama Mas Al.
Padahal Kiki yang teledor.
Sejujurnya, kami sangat berharap untuk bekerja sama dengan Mbak Elsa dari dulu.
Kami sangat senang akhirnya bisa kesampaian juga sekarang.
Iya, saya juga senang.
Terima kasih juga ya untuk kepercayaannya.
Mbak tidak dalam keadaan lagi hamil, kan?
Atau lagi program hamil?
Syarat untuk menjadi brand ambassador produk makeup kami.
Itu tidak boleh sedang hamil.
Gue bisa-bisa gak dapet job dong.
Padahal gue udah bela-belain datang ke sini supaya dapat job.
Karena papa udah nanyain sertifikat terus.
Kalau gue gak dapet kontraknya.
Dan gak ikut program hamil juga kok.
Syukur deh kalau begitu.
Jadi, kami bisa bekerja sama dengan Mbak Elsa.
Terima kasih banyak ya, Mbak.
Berarti besok Mbak Elsa datang lagi untuk tanda tangan kontrak.
Itu nilai kontrak 1 miliar untuk 2 tahun ya, Mbak?
Besok saya datang lagi ke sini ya.
Baik, Mbak Elsa, terima kasih sudah menjadi brand ambassador kami.
Gak ada yang serius kan?
Bisa sembuh kan, Dok?
Untungnya sebelum Bapak bawa.
Di sini.
Sudah mendapatkan pertolongan pertama.
Pertolongan pertamanya ini bagus sekali loh, Pak.
Apa Bapak yang lakukan?
Bukan saya, Dok.
Karena sudah dikasih pertolongan pertama.
Jadi tangannya tidak terlalu bengkak dan tidak bernanah.
Siapa yang lakuin pertolongan pertama sama Reina?
Ini sudah selesai diperbannya.
Kan gak sakit lagi, kan diobatin.
Makasih ya, Dok, ya.
ia udah mati
Kenapa? Tangannya sakit lagi?
Papa jangan marah sama mama lagi.
Baikan ya, Pa, sama Mama.
Sekarang kita pulang ke rumah Oma dulu.
Mama mau maunya baikan sama mamanya.
Aku telepon gak diangkat-angkat. Sayang, maafin aku ya. Tadi handphone aku sengaja.
Aku silent. Soalnya.
PR Putri Ayu Kosmetik. Dia mau.
Jadiin aku brand.
Kamu istirahat buat kesehatan bayi kita.
Toh aku masih bisa mencukupi semua kebutuhan kamu kan?
Emang kamu bisa mencukupi semua kebutuhan aku.
Tapi kalau misalkan aku bosen di rumah gimana, sayang?
Masa di rumah terus, aku gak mau ah.
Sekarang kamu mikir.
Atau kesehatan bayi kita.
Ya udah kalau begitu.
Sekarang kamu siap-siap.
Aku udah bikin janji sama temen aku buat ngecek kehamilan kamu.
Aku mandi dulu ya.
Tangannya sebentar.
Sembuh kan udah diobatin.
Kiki yang salah.
Kiki yang bikin tangan Rena kena air panas, Mas.
Bukan Mbak Andin. Mbak Andin udah bilang sama Kiki, tapi Kikinya yang teledor.
Kiki pasrah, Mas, kalau Mas Al mau pecat Kiki. Tapi Mas Al jangan kayak gitu ke Mbak Andin.
Mbak Andin udah ngelakuin pertolongan pertama sama Rena, Mas. Jadi Andin yang lakuin pertolongan.
Pertama buat Rena. Andin suruh ke sini. Masalahnya Kiki nggak tahu Mbak Andin ke mana, Mas.
Andin pergi. Kiki nggak tahu Mbak Andin pergi ke mana, Mas. Sampai detik ini.
Mbak Andin juga belum pulang. Tapi yang jelas Mbak Andin mukanya sedih banget, Mas.
Mas Al jangan marah kayak gitu lagi ke Mbak Andin ya. Kiki nggak tega liatnya, Mas. Kamu telepon Andin.
Gak diangkat, Mas.
Kayaknya tadi Mbak Andin pergi juga ndak bawa.

Hujan lagi di luar.

Sayang, kita masuk kamar dulu yuk. Mama mana? Mama lagi pergi dulu. Tapi nanti mama pulang kok.
Kita tunggu mama di sana ya.
Ya ampun, Mbak Andin di mana tuh Mbak Andin? Semoga Mbak Andin tidak kenapa-kenapa terus cepet pulang.
Siapa yang taruh air panas dekat Rena?
Ngurus anak aja gak becus.
Siapa yang suruh kamu ikut?
Mas, aku mau nemenin Rena, Mas.
Mau nemenin, mau jagain Rena.
Kalau kamu bisa jaga Rena, Rena nggak mungkin begitu tangannya.
Mana tanggung jawab kamu?
Satu lagi saya ingetin sama kamu ya.
Mulai hari ini, saya nggak akan pernah izinin kamu ketemu sama Rena.
tak dipercaya itu renu
ya sudah senang sampai ketemu slash buku maafkan bru buys